Setelah memperkuat tim nasional Indonesia melawan Argentina.
Ernando Ari sudah kembali ke klubnya Persebaya Surabaya.
Dalam sesi latihan tim Bajul Ijo di lapangan Thor Surabaya Rabu petang.
Penjaga gawang 21 tahun itu terlihat hanya berlatih ringan sendiri.
Ernando mengaku mendapat banyak pelajaran setelah FIFA Matchday melawan tim juara dunia Argentina.
Pemain asal Semarang ini juga mengaku senang karena usai pertandingan.
Bisa bertukar jersey dengan kiper Argentina, Emiliano Martinez.
Ini juga saya buat pengalaman di karir sepak bola saya pernah melawan juara dunia.
Ya, mungkin pelajaran saya ambil itu lebih banyak ambil cepat keputusan.
Karena kita melawan negara juara Piala Dunia, Mas, dan juga banyak-banyak baca bola.
Dan yang salah satu penting itu main footwork saya.
Saya harus memperbanyak main-main bola kaki itu aja.
Sementara itu, Persebaya akan membawa 22 pemain untuk melawan Persis Solo.
Dalam laga persahabatan di Stadion Manahan Sabtu 24 Juni nanti.
Dalam sesi latihan, pelatih Aji Santoso mempersiapkan fisik para pemain.
Mengasah pressing ketat serta menerapkan 1-2 sentuhan.
Seluruh pemain Persebaya hadir dalam latihan.
Kecuali Paulo Victor yang mengalami cedera ringan saat bermain melawan Persija.
Jelas di Solo nanti saya hanya membawa 22 pemain.
Nggak semua pemain.
Memang biar ada yang istirahat.
Terus juga memang kita mendapatkan jatah dari panitia 22 pemain. Memang.
Memang harus ada pemain yang saya istirahatkan. Ya.
Kondisi Pak Victor sama dokter tadi masih disuruh istirahat.
Tetapi menurut saya nggak serius.
Menghadapi Persis Solo merupakan laga uji coba terakhir Persebaya sebelum memulai Liga 1.
Di mana laga perdana Persebaya juga menghadapi Persis.
Pada 2 Juli mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.